Pagi ini saya sama Putri ada urusan penting.
Jadi Putri nggak bisa nganterin kamu.
Dan maaf kita harus buru-buru.
Saya boleh minta tolong satu aja dari kamu?
Iya, apa itu, Bu?
Saya minta kamu bilangin Rizky supaya dia jauh-jauh dari Putri ya.
Orang-orang yang nyulik gue sebelum bertarung tadi.
Mereka suruhan siapa ya?
Gue sempet mikir kalau mereka itu orang suruhannya Rizky.
Tapi biar gimana pun juga.
Gue kenal sama Rizky.
Tapi anaknya cukup sportif kok.
Jadi nggak mungkin kalau dia yang ada di balik penculikan itu.
Kira-kira kerjaan siapa ya?
Karena mereka semua pakai topeng.
Kalau ke kiri lebih cepat ke jalan raya.
Kita cari angkot yuk.
Cantik deh.
Itu kayak Tasya sama Fanya.
Gue hafal banget sama gaya mereka.
Tapi mereka ngapain ada di sini?
Tapi gue yakin banget.
Kalau yang kemarin gue lihat itu emang mereka.
Fanya sama Tasya bisa ada di sana.
Apa mereka tahu soal pertarungan itu?
Ini ada hubungannya sama Mel.
Soalnya gak mungkin kebetulan gue liat Vanya sama Tasya.
Di daerah situ.
Kalau sampai benar itu mereka.
Berarti penculikan gue yang kemarin.
Itu ada hubungannya sama Mel.
Kamu mau jenguk Pangeran sama Rizky ya?
Ibu mau marahin mereka?
Ibu tuh cuma mau ikut jenguk aja.
Ya sedikit lah ngobrol-ngobrol sama mereka.
Iya boleh kok, Bu.
Tunggu bentar ya, Ibu ambil tas.
Kok gue jadi deg-degan kayak gini ya?
Ibu emang lembut sih.
Tapi kalau ibu marah,
Kan serem juga.
Aduh.
Saya ke sini dadakan gak ngabarin Bu Nawang dulu.
Dari tadi malam Rizky itu nggak pulang.
Dia bilang sih dia mau nginep rumah temennya untuk ngerjain tugas.
Makanya saya ke sini tuh saya mau nanya Putri.
Putri tahu rumah temannya Rizky kan?
Bisa anterin tante ke sana nggak?
Pagi ini saya sama Putri ada urusan penting.
Jadi Putri nggak bisa nganterin kamu.
Dan maaf kita harus buru-buru.
Saya boleh minta tolong satu aja dari kamu?
Iya, apa itu, Bu?
Bilangin Rizky supaya dia jauh-jauh dari Putri ya.
Bu Nawang kenapa jadi berubah dingin gitu ke aku ya?
Sampai minta aku buat cegah Rizky deketin Putri.
Apa Bu Nawang marah sama aku gara-gara waktu itu aku minta dia buat pergi dari rumahku?
pergi dari rumahku
Kamu di mana sekarang?
Oh, jadi udah mau pulang?
kamu mau ke rumah
iya kamu mau ke rumah
Gue paling gak tenang kalau lihat ibu diem.
Soalnya gue gak bisa dengar suara hati ibu.
Gue yakin ibu pasti marah banget sama Batu Bata dan Rizky.
Tapi ibu sengaja gak mau ngomong ke gue.
Biar gue tetap mau anterin ibu ke rumah sakit.
Kamu pasti takut kalau ibu marah ke Rizky atau Pangeran, kan?
Tenang aja, Put.
Ibu udah janji kan ke kamu untuk gak marah ke mereka.
Ibu gak akan marah kok ke mereka.
Terus kenapa ibu diem aja?
Ya ibu kecewa dong sama mereka, Put.
Karena kamu itu dijadikan bahan taruhan sama mereka.
Kamu tuh harusnya gak usah minta maaf.
Ibu cuma minta kamu jauhin mereka dulu ya, Put.
Ya karena ibu tuh gak mau kamu terlibat lebih jauh lagi.
Sama masalah yang mereka udah buat sendiri.
Kamu mau dengerin ibu kan?
Aku harus bicara ke Bu Nawang supaya dia nggak jauhin Putri dari Rizky.
Aku gak mau karena masalah itu hubunganku yang udah mulai membaik sama Rizky.
Jadi dingin lagi nanti.
Pak Udin, ikutin angkot itu aja, ya.
Iya, baik, Bu.
Kulkas sampai udah keluar.
Eh, tadi itu pas lu tidur, dokter udah bolehin tuh si Rizky balik.
Soalnya lukanya itu nggak terlalu parah, nggak kayak luka lu.
Yuk, halangin dia sekarang.
Jangan sampai dia ketemu sama usus goreng.
Eh, gak usah kayak gitu, kenapa sih? Ah.
Pake, pake, pake.
Nanti lukanya makin parah, lu mau bahu lu geser.
Dia pasti ketemu sama usus goreng, jangan lah.
Udah lu tenang aja. Gak mungkin tuh si Rizky nemuin usus goreng.
Si Putri itu pasti marah sama dia gara-gara pertarungan lu kemarin.
Kenapa perasaanku dari kemarin gak enak banget ya?

Mimpi aku.
Dia sedang menahan.
Sama kamu, Pangeran. Ada apa?